Tidak ada tapi-tapian.
Tapi, tapi, tapi.
Gak ada apa-apa.
Masa tadi kata si Tasya dia kayak ngeliat orang-orang ngumpet di sini.
Ada yang lucu?
Oh my gosh, mending gue yang jalannya kayak siput daripada lo mikirnya kayak siput kelamaan.
Gak usah ribut-ribut segala deh.
Sekarang kita harus buruan cari My Prince, ayo.
Gue yang bener.
gak ada apa apa
Rizky selalu aja nyari masalah sama gue.
Udah puas kan dia sekarang?
Gue jadi kehilangan pekerjaan.
Padahal kan gue butuh banget pekerjaan itu.
Gue kan mau buktiin ke papa.
Kalau gue juga bisa kok hidup mandiri.
Gue gak butuh tuh semua fasilitas dari papa.
Gue juga bisa nikmatin hidup semuanya.
Hasil kerja keras gue.
Sekarang semua jadi gini kan.
Lo ikut gue sekarang.
Jangan sampai Mel tahu gue ada di sini.
Lo yakin banget gak sih lo tuh tadi ngeliat pangeran?
Ini gue aja dari tadi gak ada yang ngeliat loh.
Gue juga gak ngeliat.
Tasya, Vanya.
Gue tuh beneran liat.
Tadi My Prince keluar dari pintu belakang restoran.
Bukannya dia buta?
Ya buktinya udah ngejar sampai segini.
Pangerannya gak kelihatan juga.
Duh, duh, duh.
Makanya lo tuh cari pakai mata, bukan dengkul.
Cari yang bener dong.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Dia kan nggak bisa ngeliat screen.
Lo tunggu sini dulu ya.
Gue cek ke sana dulu.
Lo tunggu sini.
Nyari apa sih?
Gue tuh tadi kayak ngeliat ada orang di situ.
Gue masih tetap kepo.
Tadi tuh Mel bener-bener ngeliat pangeran.
Atau cuma ngeliat orang yang mirip sama pangeran?
Ketemu kan? Ya, makanya Tas, lo tadi.
Jangan sok sokan narik gue.
Apa? Coba aja lo gak.
Gue kan cuma gak mau pangeran sampai tahu.
Kalau lo tuh ternyata cuma pura-pura buta.
Ya udahlah, whatever, it's too late. Ini semua gara-gara lo.
Motornya bisa jalan lebih cepat ya, Pak ya?
Nggak boleh cepet-cepet, Bu Nawang.
Saya kan harus drive safely.
Selamat sampai tujuan.
Maaf ya Pak Regar ya.
Saya tuh capek banget, Pak.
Terus mana ada kerjaan kantor yang harus saya kerjakan di rumah.
Saya akan cari jalan potong.
AKA Jalan Pintas.
Pak Regar hati-hati, Pak.
Kenapa laju motornya malah ke arah rumah Lydia?
Jangan-jangan benar dugaanku kalau ada yang lagi disembunyiin sama Lydia.
Jang, kamu ikutin terus motor itu.
Kamu ngapain kok malah berhenti di sini sih?
Jadi masuk gang kecil begini sih dia.
Aku akan cari cara untuk menyingkirin Nawang dari sini.
Lo mau ke mana sih?
Ntar kalau dicariin Mel gimana?
Gue kesel sama dia.
Laper tau gak sih?
Gue kan udah dipecat. Terima kasih kepada manusia kulkas yang sok hero itu ke lo.
Udah deh, batu bata.
Gue tahu kok lo sangat membutuhkan pekerjaan ini kan.
Ya gue emang butuh pekerjaan.
Gue juga butuh duit.
Tapi gue gak betah di sini.
Gue gak mau bertahan di sini.
Kalau setiap hari gue harus ngeliat lo sama Rizky datang ke sini buat nemenin lo kerja.
Gue gak mau.
Mau ngapain lagi kalian di sini?
Kamu udah saya pecat. Mau apa lagi?
Saya minta maaf, Pak, sebelumnya.
Saya tahu kok.
Kalau tadi sikap pangeran ke tamu kita itu sangat kurang ajar, Pak.
Tapi saya juga tahu banget.
Kalau pangeran sangat membutuhkan pekerjaan ini untuk bertahan hidup.
Kasian, Pak, kalau dipecat.
Bapak jangan pecat pangeran ya, Pak.
Saya mohon Bapak pertimbangkan lagi keputusan Bapak.
Kalau saya terima dia kerja di sini lagi.
Dan dia melakukan kesalahan yang sama.
Kamu berani jamin?